Halo, selamat sore saudara. Anda menyaksikan program berita Kompas Petang.
Bersama saya Cynthia Rompas dan Rahmat Ibrahim.
Informasi di paruh pertama akan disampaikan rekan saya, silakan Ibrahim.
Baik, terima kasih, Cynthia.
Saudara, kecelakaan yang melibatkan dua kendaraan terjadi di ruas tol Jakarta Cikampek.
Kecelakaan membuat mobil terbalik dan terbakar.
Peristiwa berawal saat sebuah minibus mengalami pecah ban di lajur 3 dan 4 tol Jakarta Cikampek arah Jakarta.
Minibus kemudian tertabrak mobil pickup bermuatan cabai yang melintas di jalur yang sama.
Akibatnya kendaraan terseret dan terbakar.
Sementara pengemudi dan kernet mobil pickup mengalami luka.
Akibat kecelakaan, arus lalu lintas arah Jakarta sempat macet.